Senurjati, aku menugaskan kalian untuk segera mencegah perpecahan ini.
Agar tidak lebih meluas dan menimbulkan banyak korban yang tidak berdosa.
Gawat, kalau sampai masalah itu dijadikan penentu siapa yang layak menjadi putra mahkota.
Ini akan sangat membahayakan posisi putraku Surawisesa.
Tidak, Kanda Prabu tidak boleh menentukan putra mahkota itu sekarang.
Aku.
Setiap keputusan yang diambil oleh seorang raja tidak boleh menimbulkan perpecahan dan juga perselisihan.
Saran tidak bisa diubah begitu saja.
Karena di sanalah letak dari prinsip-prinsip keadilan.
Surawisesa. Tidak ada.
Yang berhasil membawa obat itu dari.
Aku yakin Kanda Prabu tidak akan gegabah menentukan putra mahkota.
Tapi kalau didesak terus seperti ini, Kanda Prabu pun bisa goyah.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku harus mencegah semua ini.
Sama sekali tidak ingin menjadi putra mahkota. Tolong jangan angkat aku menjadi putra mahkota, Ayahanda. Mohon maaf, Gusti Prabu.
Hamba mohon berbicara.
Silahkan Kakang Senopati Sancang Lodaya.
Itu hanya bersifat pribadi.
Namun saat ini.
Dari lapisan masyarakat di Pajajaran.
Dan aku berharap.
Raden tidak melupakan itu, Raden.
Paman, aku mempunyai alasan, Paman.
Alasan yang pertama.
Aku ke Gunung Puntang.
Bukan untuk menjadi putra mahkota.
Tetapi hanya untuk.
Juga harus dilibatkan dalam masalah ini.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Harap Gusti Prabu pertimbangkan.
Saat ini dukungan kepada
Raden Kian Santang sudah sangat.
Kental sekali. Bahkan sebenarnya.
Di beberapa tempat sudah terjadi.
Berbagai gesekan antar warga.
Bukan sekali dua kali kami harus.
Melerai pertikaian di antara warga.
Terutama pendukung Raden.
Dan Raden Surawisesa.
Bagus kalau dia menolak.
Dia pasti hanya berpura-pura.
Mencari muka di depan para
Seakan-akan tidak berminat.
Sebagai putra mahkota. Padahal.
Itu hanya cara untuk.
Mendapatkan simpati lebih kuat.
Raden bisa melihat.
Menjadi putra mahkota.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Apa yang gua lakukan?
Aku tidak percaya.
Salah satunya cara.
Uak membayar mereka.
Agar mereka mendukung.
Untuk menjadi seseorang.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Untuk mendesak para penggawa-penggawa.
Pajajaran bodoh.
Untuk mendukung Raden Kian Santang.
Untuk menjadi putra mahkota.
Di kerajaan Pajajaran.
Walaupun aku kesal dengan ular.
Tapi uang membayar mereka.
Itu adalah siasat.
Yang benar-benar jitu.
Hidup Raden Kian Santang!
Hidup Raden Kian Santang.
Hidup Raden Kian Santang!
Hidup Raden Kian Santang!
Hidup Raden Kian Santang!
Mendukung Raden Kian Santang.
Sebagai putra mahkota Pajajaran.
Tidak ada satu orang pun yang pantas.
Menjadi putra mahkota Pajajaran.
Selain Raden Kian Santang.
Hidup Raden Kian Santang.
Apalagi Raden Surawisesa.
Dia punya perangai buruk.
Dia menggunakan kekerasan.
Untuk menyelesaikan segala masalah.
Dia tidak bijaksana.
Dia tidak pantas.
Menjadi putra mahkota Pajajaran.
Raden Kian Santang.
Sekarang rakyat sudah terbagi.
Menjadi dua kelompok.
Dan saling berselisih.
Kakang Sancang Lodaya.
Benarkah semua kejadian ini?
Apakah kalian melihat dengan mata kalian sendiri?
Di saat kalian berkunjung ke perkampungan.
Benar sekali, Gusti Prabu.
Menjadi dua kelompok yang saling bertikai.
Jagat Dewa Batara.
Semua ini harus segera dihentikan.
Aku menugaskan kalian untuk segera mencegah perpecahan ini.
Agar tidak lebih meluas.
Dan menimbulkan banyak korban yang tidak berdosa.
Oh, kalian lagi.
Rupanya belum kapok.
Tadi aku sengaja membiarkan kalian untuk pergi.
Agar kalian bertaubat.
Tapi ternyata kalian tidak mau untuk bertaubat.